Kita beralih ke informasi jelang Ramadan.
Sidak pasokan beras di gudang Bulog Situbondo oleh anggota DPR RI.
Selasa siang diwarnai ketegangan.
Dalam sidak itu, seorang anggota DPR kecewa berat.
Setelah menemukan ribuan ton beras tidak layak konsumsi.
Karena dipenuhi kutu busuk.
Luapan kekesalan ditunjukkan Nasimkan.
Salah satu anggota DPR RI dari Komisi 6.
Saat sidak di gudang Bulog Klatakan Situbondo.
Kekesalan ini dipicu kekagetannya.
Saat melihat ribuan ton beras milik Bulog penuh kutu.
Akibat serangan kutu busuk ini.
Sejumlah beras rusak berwarna kecoklatan dan bau.
Bahkan butiran beras pun hancur hingga sebagian menjadi tepung beras.
Sementara pihak Bulog dengan santainya menjelaskan.
Jika serangan kutu ini tidak berbahaya dan tidak merusak beras.
Kondisi ini juga biasa terjadi setiap 3 bulan sekali.
Bahkan mereka berdalih.
Banyaknya kutu ini hanya akibat terlambat memberi obat kutu.
Yang stoknya dari Bulog wilayah Surabaya tak kunjung tiba.
Akibat serangan ini dipastikan 1.400 ton beras.
Yang ada di gudang Bulog Situbondo ini.
Dinilai tidak layak konsumsi bagi masyarakat.
Sebagai langkah awal, sejumlah karung beras yang ditemukan.
Mulai berwarna coklat pun diminta untuk dipisahkan dan disortir.
Untuk tidak didistribusikan pada masyarakat.
Sementara pihak Bulog berjanji akan segera mendatangkan.
Obat-obatan dari Surabaya untuk membasmi kutu.
Sehingga beras pasokan Ramadan dan Lebaran ini kualitasnya tetap bagus.